Musim kemarau yang melanda di sebagian wilayah di Karawang, Jawa Barat.
Menyebabkan warga di Kampung Cibenda, Karawang,
Mengalami krisis air bersih sejak sebulan terakhir.
Untuk mencapai sumber mata air,
Warga harus berjalan kaki dari rumah sejauh 2 km.
Dengan menyusuri perkebunan.
Lama udah sebulan ini.
Kalau ngambil air itu harus di situ, Mak?
Nyendokin gitu, Mak.
Emang air yang lain nggak ada, Pak?
Pompa nggak keluar air, Pak?
Jadi emang harus nyendokin di situ ya, Mak.
Nyendokan aja, nyuci apa di situ.
Menurut warga, kekeringan selalu terjadi setiap tahun.
Untuk mendapatkan air bersih,
Warga membuat lubang berdiameter sekitar 50 cm.
Yang diberi bebatuan.
Agar resapan air dari kubangan yang berwarna hitam dan berbau.
Namun untuk air yang dikonsumsi,
Warga biasanya mengendapkan air.
1 hingga 2 hari baru kemudian memasaknya.
Iya, kalau udah kering di situ.
Baru jauh ke sana, ke depan.
Tiap hari, Bu, ngangkutin?
Iya, tiap hari.
Ini airnya sendiri buat apa aja sih, Bu?
Ya, buat minum.
Nggak enak kayak rasanya gitu ya.
Jadi minum air itu.
Ya, dimasak, dicuci.
Genangan berwarna hitam.
Dan berbau ini adalah sisa air dari Sungai Ciampel.
Yang mengering dan air pembuangan.
Setelah warga mandi atau mencuci pakaian.
Guna memanfaatkan air,
Warga membuat lubang-lubang.
Untuk menampung resapan air tersebut.
Hingga kini warga mengaku.
Belum mendapat bantuan air bersih.
Dari pemerintah Kabupaten Karawang dan dinas terkait.
Warga berharap pemerintah bisa menyalurkan air bersih.
Untuk memenuhi kebutuhan sehari-hari.
Tariana, Karawang, Jawa Barat.